Setelah ke-41 delegasi diajak berkeliling kota Bandung menggunakan Bandung Tour on the Bus atau Bandros.
Kegiatan Ibraf pada hari pertama ini diakhiri dengan jamuan makan malam oleh Gubernur Jawa Barat di Gedung Sate Bandung.
Jamuan makan malam dihadiri oleh Ketua KPI Pusat, Yuliandre Darwis, Duta Besar, dan perwakilan dari 41 negara delegasi.
Acara itu juga dimeriahkan oleh penampilan dari Saung Angklung Udjo yang membawakan lagu tradisional Jawa Barat.
Selain itu, para delegasi diberi kesempatan belajar bermain angklung sebagai alat musik khas Indonesia.
Para delegasi menyatakan sangat terkesan akan sambutan dan kemeriahan acara IBRAF pada malam Selasa.
musik ini sangat bagus mempromosikan keunikian jadi saya sangat menyukainya dan ingin menambahkan kekuatan saya kepada gubernur dan keluarga
Pemerintah Provinsi Jawa Barat jelas menyambut baik pertemuan penyiaran dunia yang dimotori negara-negara di bawah naungan Organisasi Konferensi Islam atau OKI ini.
Kita ajak semua pihak lewat International Conference di Bandung ini.
Supaya semua pihak, masyarakat, semua stakeholder, media, baik media mainstream maupun media sosial.
Kita ajak semuanya, mari kita hadirkan lewat media keharmonisan dunia, bukan perpecahan dunia.
Rangkaian acara IBRAF ini akan dilanjutkan pada hari Rabu dengan agenda membahas pentingnya nilai-nilai perdamaian dan harmoni dalam penyiaran.
Andiani Pratiwi, Bandung.